Jelang Liga 1 musim depan, Persebaya Surabaya telah mengontrak 14 pemain.
Manajemen Persebaya juga sedang memburu pemain baru yang akan menghuni skuad tim berjuluk Bajul Ijo.
Persebaya Surabaya secara resmi telah mengikat kontrak 14 pemain.
Yang akan memperkuat tim di kompetisi Liga 1 musim depan.
14 pemain tersebut merupakan pemain lama yang diperpanjang kontraknya.
Seperti Ruben Sanadi, Otavio Dutra, dan kapten tim Randy Irwan.
Selain memperpanjang kontrak 14 pemain lama, Persebaya juga telah melepas sebagian besar pemainnya.
Seperti Ferry Pahabol, Rafael Maitimo, dan striker asal Brasil David da Silva.
Saat ini manajemen Persebaya tengah memburu pemain baru.
Salah satunya bek timnas Hansamu Yama.
Mantan back Bali United, Novan Setia Sasongko juga dikabarkan akan segera merapat ke tim Green Force.
Tapi sejauh ini sudah ada
11 atau 15 pemain yang itu sudah sepakat untuk melakukan kontrak dengan Persebaya. Rencananya.
10 Januari nanti, tim asuhan pelatih Jajang Nurjaman ini.
Akan menggelar seleksi pemain dan latihan perdana.